Ngasih solusinya.
Ata, kok lo main pergi gitu aja sih?
Terus lu jawab apa?
Ntar malam lo makan malam sama nyokap bokap gue ya.
Lo berdua kenapa sih?
Sorry ya, Put.
Kalau gue udah ganggu waktu lo.
Semoga aja lo percaya sama niat baik gue.
Aku nggak salah nih.
Kalian gak usah ikut campur urusan gue sama Mel.
Tapi Putri usus goreng.
Kan kamu tahu email kayak gimana orangnya.
Dia sekarang pura-pura lagi bersandiwara.
Sok-sokan baik depan kamu.
Put, gue gak akan berhenti.
Tangan lo gak usah gatel ngerangkul pacar gue.
Gue cuma mau ngelindungi Putri dari Mel.
Ya udah jagain, gak perlu ngerangkul kan?
Cari cewek sendiri deh buat dirangkul.
Udah jadi tugas gue jagain Putri dari orang yang mau nyakitin Putri.
Ya kerupuk.
Iya, gak usah sok asik deh lo sekarang.
Dan sekarang dia gak butuh lo ya.
Karena ada gue sebagai pacar yang bisa melindungi dia.
Sekarang dia udah punya pacar.
Gue yang akan ngelindungin dia.
Lo cari deh kegiatan lain.
Kamu mau ke mana?
Dan kalian berdua jangan ngikutin.
Udah di sini aja.
Untung pacar sendiri yang ngomong.
Kalau nggak pasti udah gue ikutin.
Lo yakin? Lo beneran minta maaf sama gue?
Dan lo yakin mau bantuin gue buat nyatuin ibu gue sama bokap lo lagi?
Gue yakin banget.
Bahkan kemarin gue udah minta ibu lo sendiri untuk deket lagi sama Daddy.
Tapi kayaknya ibu lo masih ragu deh.
Tapi sumpah ya Put, gue berharap banget kalau ibu lo tuh jadi ibu sambung gue.
Soalnya gue ngerasa nyaman banget di sekeliling ibu.
Ya, gue kayak nemuin sosok ibu yang selama ini gue butuhin.
Gue seneng kalau lo emang mau berubah.
Dan gue yakin ibu juga pasti akan maafin lo.
Dan ibu pasti ngerti sama perubahan lo.
Makasih banyak ya, Put.
Sumpah gue gak nyangka banget hati lo sebaik ini.
Padahal kan gue selalu jahat ke lo.
sumpah gue gak mau berubah

Tadi papa bilang ke mama kalau semalam kamu diantar pulang sama cowok ya?
Mama jadi penasaran karena selama ini kamu gak pernah cerita soal cowok itu ke kita.
Papa juga penasaran karena belum sempat kenalan sama Papa.
Cowok itu malah udah kabur duluan.
Kamu mau kan ajak cowok itu untuk makan malam sama mama sama papa?
Cuma mau buat make sure aja apa dia itu cowok yang baik atau enggak buat deket sama kamu.
Kayaknya udah waktunya deh.
Takutnya gue dicecer lagi sama nyokap bokap.
Kalau nggak kenalin lo ke mereka.
Ya udah, gue bales dulu ya.
WA dari nyokap gue.
Pacar pasti bakal marah banget.
Mending gue ngejauh aja deh.
Tak, gue udah.
Tuh anak mana sih?
Masa lo masih nanya sih, Tak?
Ya jelas solusinya lu samperin bokap nyokapnya Citra.
Terus lu minta maaf sama bokapnya, lu jelasin.
Lu tuh udah salah karena udah nuduh dia sebagai penipu.
Minta maaf baik-baik lah.

Bokapnya Citra tuh pasti gak bakal.
Buat terima gitu aja.
Dulu kan bokapnya Citra pernah kena kasus tuh.
Iya juga sih.
Masa kisah cinta gue sama Citra ntar disamain lagi?
Sama pangeran sama si Putri.
Terus maksud lo ada Pupa versi Atta sama Citra gitu?
Iya, ketawa, tawanya terus lu dari tadi gue perhatiin.
Temen lagi susah kayak gini bukan kasih solusi.
Ya terus gue mesti gimana lagi, Ata, Devendra?
Ya gue sebagai sahabat cuma bisa nasehatin, ngedoain.
Gue udah ngasih solusinya.
Kok lo main pergi gitu aja sih?
Terus lu jawab apa?
Lo berdua kenapa sih?
Ntar malam lo ke rumah gue kan?
Lo bener-bener yakin minta maaf sama cewek asongan?
Lo yakin juga untuk jadiin nyokap cewek asongan?
Ya emang gue kelihatan fake.
Lo tuh gak gitu, Mel.
Lo beneran cuman acting aja kan?
Ya gue sadar apa yang gue lakuin selama itu tuh jahat banget termasuk ke kalian berdua.
Makanya sekarang gue udah ngerasain karmanya karena selama ini gue udah jadi orang jahat.
Mulai sekarang gue mau berubah deh, jadi orang yang lebih baik.
Bercanda dari mana sih? Gue serius.
Coba deh, kalian berubah jadi orang yang lebih baik.
Pasti hidup kalian tenang, gak ada beban. Putri usus goreng, kamu percaya deh sama aku. Kamu jangan segampang itu percaya sama Mel. Kan kamu tahu dia, dia paling jago sandiwara, paling
Sangat bucin dan terobsesi sama aku.
Kenapa Putri Usus Goreng?
Ada yang aneh sama omongan aku?
Ternyata tingkat kepedean pangeran tinggi banget ya.
Emang, kamu tuh kepedean tau gak?
Lagi-lagi Putri kelihatan seperti bisa dengar suara hati gue.
Kenapa gue pakai kelepasan? Gue harus bisa ngalihin pikiran Rizky.
Maksud aku tuh, kamu gak usah deh mentang-mentang kamu tahu Mel suka sama kamu.
Terus sampai sekarang kamu berpikir kalau Mel itu masih tetap bucin dan terobsesi sama kamu.
Putri usus goreng, faktanya adalah satu.
Dia suka sama aku dari SD.
Dan kedua, emang dia bucin terus gimana?
Ya tapi kan belum tentu sekarang dia masih bucin.
Kenapa kok kamu jadi baper?
Iya, kamu baper.
Aku nggak baper, tapi emang kamu kepedean. Bohong.
Manusia kulkas, gue udah bilang sama lo kan.
Nggak usah centil tangan lo. Lepasin pacar gue.
Gue cuma mau ngelindungi Putri.
Ngelindungin gak harus pegangan tangan kan?
Dan sorry ya, sekarang ada gue pacarnya yang lindungin dia.
Lo mendingan cabut deh.
Lo lihat ke sana sebelum lo ngomong.
Lepas dulu tangan lo baru gue lihat sana. Lihat sekarang. Lepas dulu tangan lo. Lihat ke sana. Lepas dulu tangan lo.
lepas dulu tangan lo
lepas dulu tangan lo